Ayo mainkan Game Plus di Vision Plus. Kalau kamu berbohong seperti ini, gimana kamu mau jadi
Sebentar dulu, sebentar dulu. Ini saya lagi ngedidik.
Lukman nih, jangan ikut campur dulu ya. Biar ini jadi urusan saya.
Kamu denger gak ya? Katakanlah sekalipun.
Itu menyakitkan. Yang penting kamu jujur.
Tapi Pak Ustadz. Tapi apa? Tapi apa?
Tapioka tepung. Apa? Tunggu. Hah? Nih. Assalamualaikum Ustaz. Nenek, ya Allah, Nenek, Sobri janji deh. Nenek boleh cium Sobri sepuasnya, boleh peluk Sobri. Nenek, Nenek bangun, Nenek, Nenek bangun. Ya Allah, Sobri nggak peduli. Dia ketawa.
Tapi jangan kayak gini, Nek.
Ini boleh deh.
Kasih Sobri boneka.
Sobri terserang.
Terus mau nenek.
Nenek jangan kayak gini.
Kalau Sobri punya salah.
Ya Allah. Ini ngapain diambak-ambakin begini?
Ini. Capek capek. Ya, Pak De. Pak De.
Gimana?
Yang pingsan yang ini. Allahu Akbar. Ya ampun.
Oh iya, aku ngapain ya ke toilet? Mau pipis gak kebelet, cuci muka gak ngantuk, cuci kaki.
Gak kotor. Ah, aku masuk dulu deh biar tahu. Tapi aku masih heran.
Banget deh. Pintu atau apa nih? Ini perut bukan pintu. Wah, pintu bisa ngomong. Wow.
Buang air. Yang ada ustadz yang nanya sama.
Kamu ngapain di sini ya? Saya juga lagi bingung, Pak Ustadz.
Buang air kecil, buang air besar, atau juga mandi mungkin.
Tapi saya nggak kebelet pipis, Pak Ustadz.
Terus kamu mau ngapain?
Mau nonton TV di dalam?
Sambil makan cemilan gitu.
Nggak ada TV.
Kamar mandi gimana sih?
Aduh ya Allah.
Sekarang mana teman-teman kamu?
Udah tahu kamu itu pelupa kok malah dikerjain.
Tega banget sih.
Jadi begini nih, Pak Ustadz.
Semuanya lagi pada ngumpul di sana.
Terus gara-gara neneknya Sobri lagi pingsan.
Neneknya Sobri pingsan.
Udah, Ustaz sana ya.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Kayaknya kalau percaya sama omongan kamu.
Salah satu kesalahan yang pernah Ustadz bikin dalam hidup ini.
Ya kalau percaya sama kamu.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Minta kamu pergi ngecek ke sana duluan.
Ke tempat neneknya Sobri pingsan.
Kalau memang ada berarti kamu benar.
Tapi kalau nggak ada berarti kamu bohong.
Iya, Pak Ustadz.
Ustadz, tadi saya suruh ke mana?
Pisan. Allah. Katanya.
katanya neneknya sobri pingsan
Sun.
Ustadz di sana, bukan di toilet.
Kalau masuk kasih salam dulu dong.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Tadi neneknya Sobri punya nenek.
Neneknya Sobri punya nenek lagi.
Diam, diam, diam.
Sekarang kalian tenang dulu ya.
Di dalam diri kita ada dua sifat yang sangat terpuji.
Yang Allah cinta kepada kedua sifat itu apa?
Yang pertama sabar.
Yang kedua adalah tidak tergesa-gesa.
Hati-hati dalam bertindak.
Nah, karena kalian tergesa-gesa, itu jangan salah.
Tergesa-gesa itu asalnya dari setan.
Tuh, dengerin ya.
Nah, sekarang emangnya ada.
Yaudah ya, biar enak.
Sobri.
Ya, Pak Ustadz yang merinding. Ya udah.
Ustadz Ridwan temenin anak-anak.
Haikal dan Dodot untuk mengecek neneknya Sobri yang katanya lagi pingsan.
Gitu kita permisi ya.
Mana neneknya? Kalian berdua ngerjain ustadz ya?
Enggak, kepalanya di sini, badannya di sini, kakinya di sini, sendalnya di sini.
Coba contohin. Tadi di mana pingsannya?
Terus, terus, terus.
Oh, enggak, Pak Ustadz.
Kita nggak ngerjain Pak Ustadz.
Pak Ustadz itu sama aja orang tua kita.
Jadi kalau kita ngerjain, kita berdosa.
Terus nenek Sobri di mana sekarang?
Kayaknya di UKS, Pak Ustadz.
Ya udah, sekarang juga kita ke UKS ya.
Kalian kok di sini? Neneknya mana?
Kalian umpetin ya?
Lukman, nenek Sobri tadi pingsan di sini kata Dodot.
Sekarang udah dibawa ke UKS.
Kan udah dibawa ke OKS.
kok di sini nggak ada
Jangan-jangan Pak Ustadz ngumpetin nenek Sobri.
Kan Iya, Udah, yuk, yuk, yuk.
Aku ditinggalin lagi.
Eh, tadi kamu bilang neneknya Sobri pingsan di sini.
Gak ada apa-apa. Hah?
Tadi nenek Sobri pingsannya di sini.
Eh, jangan garuk-garuk mulu.
Kalau mau garuk-garuk sama makan pisang.
Lah, itu kan monyet.
Mau dibilang monyet?
Terus kenapa bohong?
Di Pondok Pesantren Kunanta ini kamu dilatih untuk berbicara jujur.
Jadilah pribadi yang mulia dan santun.
Seperti Ustadz Musa mulia dan santun.
Salah satu perilaku yang harus kamu terapkan dalam kehidupan sehari hari adalah.
Kamu jangan berbohong.
Kamu harus jujur.
Kalau kamu berbohong seperti ini, gimana kamu mau jadi santriwan yang baik dan soleh?
Ya, katakanlah walaupun burung.
Diam dulu, sebentar dulu, sebentar dulu.
ini saya lagi ngedidik luqman nih jangan ikut capur dulu ya
Kamu denger gak ya?
Katakanlah, sekalipun itu menyakitkan.
Yang penting kamu jujur.
Kalau kamu bohong, itu bahaya buat kamu.
Ustadz marah-marah sama Lukman?
Gak mungkin lah saya itu marah marah sama anak anak.
Sama seperti Ustazah Abel tuh.
Gendong anak-anak keibuan banget ya kan, Lukman?
Aduh, dipanggil sayang jadi gimana?
Maksud Ustazah Abel manggil sayangnya tuh ke bayi.
Kalau Ustadz Musa.
Udah tahu, udah tahu.
Ustadz, kayaknya Deudin kalau aku gendongnya sambil diem dia rewel deh.
Mungkin harus sambil jalan-jalan kali ya.
Pas kalau gitu.
Gimana kalau kita jalan jalannya berdua?
Saya, Ustazah Abel, jadi Udin deh.
Berempat sama siapa?
Satu Pak Ustadz Musa.
Empat siapa ya?
Apa.
yuk yuk yuk
satu dua tiga empat
pak ustadz musa